Kalau banyak duit kemudian boros tuh agak nggak apa-apa lah ya.
Udah nggak ada duit, terus mau boros apa yang mau diborosin gitu.
Baik, terlepas dari itu saya masih akan bahas Neymar.
Seperti apa sesungguhnya timbunan kekayaan Neymar Junior?
Atlet sepak bola yang baru berusia 25 tahun ini.
Benarkah kekayaan para atlet justru mengalir deras bukan dari gaji sebagai atlet?
Namun justru dari popularitas yang mendulang sponsor berebut membayar sebagai bintang iklan dengan tarif fantastis.
Gempar transfer Neymar. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Mungkin para fanatik sepak bola, fans sepak bola udah tahu lah ya.
Jadi saya mencoba merangkum saja bersama tim bisnis.
Ini ada sebuah kegemparan yang terjadi ketika Neymar mendapatkan harga transfer tertinggi sepanjang sejarah.
Sepak bola di bumi ini.
Kita lihat bersama seperti apa transfernya.
Neymar ini akan beralih, akan ditransfer dari Barcelona, nanti akan dipindahkan, ditransfer ke PSG ya.
Oke, bilangnya udah benar ya.
Udah cocok lah ya untuk presentasi.
Baik, berapa nilainya?
Kalau di pound sterling kan itu sekitar 220 juta pound euro di euro kan.
Tapi kalau kita konversi ke rupiah nilainya itu sebesar
Gila ya, jadi mahar aja tuh udah 3,51 triliun gitu ya.
Kalau nikahan maharnya berapa?
Ya nggak bisa dibandingin sih.
Tapi paling nggak Neymar membuktikan keahlian skill seorang atlet itu selalu ada harganya.
Apalagi kita bicara mengenai sepak bola.
Sepak bola di dunia itu sudah menjadi industri ya.
Indonesia belum ya, mungkin mencoba mengarah ke sana.
Tapi ketika itu bisa dimonetisasi.
Kemudian skill skill.
Pemain sepak bola ini tidak hanya memunculkan skill mereka.
Tapi mereka juga tidak sedikit yang memiliki tampang, gaya gitu.
Sehingga itu menjadi salah satu nilai jual tersendiri.
Jadi bukan hanya skill, gaya juga oke, tampang juga bisa dijual.
Itu menjadi sebuah kesatuan sehingga nilainya pun bisa dinego.
Triliun rupiah.
Anda tahu itu harganya bisa untuk proyek infrastruktur, bro.
Kita lihat berapa nih?
Anda tahu untuk bangun Semanggi, simpang susun Semanggi yang lampunya kerlap kelip tuh.
Yang suka bikin penasaran kalau selfie di sana oke nggak ya gitu ya.
Simpang Susun Semanggi itu sekitar 500 miliar ya.
Ya, sekitar 500 miliar untuk pembangunannya.
Miliar untuk pembangunan Simpang Susun Semanggi.
Jadi kalau kita konversikan berapa simpang susun Semanggi?
Berapa infrastruktur semacam Simpang Susun Semanggi bisa dibangun dengan harga transfernya Neymar?
Itu bisa satu.
2, 3, 4, 5, 6.
Enam bisa bangun infrastruktur kan ya.
Dan itu bisa setara gitu loh dengan pembangunan infrastruktur.
Hanya dari skill, hanya dari sosok seorang Neymar gitu.
Itu baru transfer, kita belum bicara gaji.
Dan dari angka ini juga kalau kita analogikan ya menarik ya.
Bahwa satu orang bisa punya kekayaan segitu banyak, seberapa kaya sih dia ini?
Kita coba konversikan lagi.
Lebih kecil lagi.
Dengan gaji ataupun gaji Neymar yang bisa dia peroleh itu per pekan.
Ini kita konversikan ke rupiah.
Dan kita dapat kisaran ya dengan konversi rupiah nilai tukarnya sekitar 13.300 rupiah per dolar Amerika.
Per minggu Neymar itu bisa bawa pulang 8,7 miliar.
Kita bagi satu minggu 7 hari.
Satu minggu 7 hari.
Satu hari 24 jam.
1 jam 60 menit.
Maka kita dapatkan per menit Neymar itu dibayar 869 ribu.
Anda bayangkan sekali kedip aja itu kan 1 menit ya.
Itu dapat 869 ribu.
Kalau gaji kita berapa menitnya Neymar?
Cepat banget ya.
Berapa menitnya Neymar kerja udah gaji satu bulan kita ya.
Kalau UMR, kalau di UMR kan sekitar 3 juta.
Itu berarti hanya sekitar 3 sampai 4 menit aja Neymar ganti baju aja udah dapat duit 1 UMR gitu.
Itu analogi sederhana.
Dan artinya kalau per detik, bahkan kami juga mengkonversi sekitar per detik, dia dapat 14.000 rupiah.
Per detik. Jadi setiap satu second nasi Padang ya 14.000 dapat gitu kan.
Atau apa? Soto mie Bogor. Dapat satu detik aja cuman nih banyak makanan apa aja gitu ya.
Dan usianya baru 25 tahun. Bikin kesel ya. 25.
Tahun punya uang sebanyak itu per detik sekian, per menit sekian gitu.
Dan skillnya main bola gitu. Dan.
Artinya apa kalau buat cowok itu kan sebuah identitas, bro.
Cewek-cewek gampang nempel kalau lo punya uang banyak.
Karena segini nih perhatiannya tuh, jadi nggak heran lah ya banyak yang mau deket sama Neymar.
Model-model juga ya. Kok jadi agak ngegosip ya.
Tapi paling nggak itu adalah sebuah fakta kehidupan.
Karena ini lagi fakta yang kami hadirkan berdasarkan data dari Forbes per Juni 2017.
Kekayaan Neymar berjumlah 37 juta dolar Amerika.
Dan dia saat ini termasuk salah satu ke-18 ya.
Di level ke-18 atlet berpenghasilan terbesar di dunia saat ini.
Peringkat 18 saja, tapi dia memecahkan rekor dengan nilai transfer yang besar.
Jadi 37 juta itu dari mana?
Pendapatan atlet ini berdasarkan gaji, tapi ini adalah yang paling mendominasi.
saya kasih tanda love karena iklan dan sponsor membuat neymar jauh lebih kaya daripada hanya gajinya
Dan sponsor membuat Neymar jauh lebih kaya daripada hanya.

Anda lihat, Anda browsing beberapa brand internasional berani bayar mahal untuk Neymar.
Nike, Gillette, Panasonic, dan kemudian Beats.
Itu hanya beberapa, belum yang kecil-kecil lagi gitu ya.
Yang berani untuk bayar mahal.
Bahkan sekarang beberapa brand dari Asia tuh berani untuk menggaet pemain-pemain ataupun atlet-atlet luar biasa dari negara maju.
Untuk mereka bayar untuk menaikkan brand yang mereka miliki.

Selanjutnya kita lihat dengan kekayaan ini.
dan selanjutnya kita lihat dengan kekayaan ini
dan selanjutnya kita lihat dengan kekayaan ini
Siapa sesungguhnya yang digeser oleh Neymar?
Kita lihat bersama, ternyata menggeser tiga orang ini sekaligus.
Neymar tadi berada pada posisi pertama dengan nilai transfer terbesar di dunia.
Sebelumnya ada Paul Pogba dengan 105 juta euro nilai transfernya.
Ini agak rame di saya.
Ini agak rame dari produser untuk mengingatkan ya.
kemudian selanjutnya kita lihat
Kemudian selanjutnya kita.
Lihat ada posisi ketiga sebelumnya adalah Gareth Bale.
Ini sebesar 100 juta euro.
Ini dari Barcelona.
Oke, tapi ke Barcelona ya.
Kita lihat bersama.
Oke, maafkan ya untuk para fans bola.
Ini ke Real Madrid tepatnya.
Real Madrid itu ada Gareth Bale.
Dan sebelumnya adalah Cristiano Ronaldo.
Pada posisi keempat sebagai transfer.
Termahal di dunia juga ke Real Madrid.
Dan artinya semakin mengukuhkan.
Ini menjadi sebuah refleksi bahwa.
Sports menjadi tontonan untuk masyarakat utamanya di negara-negara maju ya.
Jadi levelnya itu berdasarkan data dari Boston Consulting Group.
Menunjukkan bahwa ketika semakin maju sebuah negara.

maka tontonan itu bukan lagi hiburan

tapi akan naik ke level yang lebih maju

Semakin maju lagi sebuah negara.
Maka akan lebih naik lagi.
Apa tontonan yang mereka tonton?
Salah satunya sepak bola.
Itulah mengapa tidak heran.
Di negara-negara maju ini menjadi sebuah industri.
Dengan potensi uang yang sangat luar biasa.
Indonesia sebagai negara berkembang.
Tampaknya harus mulai pelan-pelan.
Meraih sebuah identitas negara.
Dengan kepedulian terhadap dunia olahraga yang lebih baik.
Utamanya sepak bola.
Kita mencoba untuk bisa mengindustrialisasi sepak bola di Indonesia.
Dan salah satu klub sudah mencoba hal tersebut.
Kita akan tantang sebaik apa industri sepak bola di Indonesia.
Dan bukan tidak mungkin suatu saat kita bisa juga pelan-pelan meraih apa yang diraih oleh industri sepak bola dunia.
Tapi Neymar gempar karena nilai transfernya.